Dari dalam negeri, Rektor Universitas Gadjah Mada Panut Mulyono memastikan mahasiswa pelaku kekerasan seksual saat kuliah kerja nyata pertengahan tahun lalu batal ikut wisuda pada bulan November ini.
Ia juga mempersilahkan kasus ini untuk dibawa ke ranah hukum bila penyelesaian yang dilakukan UGM dianggap belum memenuhi rasa keadilan.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak juga memantau kasus ini.
Universitas Gadjah Mada memastikan pelaku kekerasan seksual saat kuliah kerja nyata pertengahan 2017 lalu batal wisuda November ini.
Hal ini dilakukan walaupun nama pelaku sudah masuk daftar wisudawan bulan ini.
Rektor UGM, Panut Mulyono mengatakan, masuknya nama pelaku dalam daftar wisudawan akibat permasalahan komunikasi antara pihak universitas dan fakultas.
Panut juga siap bila kasus ini harus dibawa ke ranah hukum.
Kami pastikan bahwa.
Yang bersangkutan ditunda, tidak diwisuda besok November ini, tetapi satu semester mendatang sambil menjalankan semua proses yang harus dijalani menurut rekomendasi tim investigasi.
Saja, Pak.
Ketika keputusan yang kami lakukan dengan seadil-adilnya, sejujur-jujurnya.
Itu dirasa belum memenuhi rasa keadilan, kemudian mau dibawa ke ranah hukum, itu bagi UGM tidak ada persoalan.
Panut menambahkan tim investigasi UGM tidak merekomendasikan pelaku untuk dikeluarkan dari UGM.
Sementara itu dalam sebuah diskusi di UGM Jumat pagi, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Susana Yembise mengatakan.
Pihaknya terus mengawasi.
Sedang dalam proses mediasi antar keluarga yang nanti kita lihat nanti apakah itu nanti dilanjutkan ke ranah hukum atau tidak.
Namun kami kementerian akan tetap mendampingi proses ini supaya apa pun yang dilakukan, namanya kekerasan-kekerasan seksual yang ada, yang dilakukan.
Ya, itu harus berhadapan dengan hukum. Kasus ini.
Jadi perhatian publik setelah Badan Penerbitan Pers Mahasiswa Balairung menurunkan tulisan berjudul.
Nalar pincang UGM atas kasus perkosaan yang dimuat 5 November lalu.
Hendrawan Setiawan, Sleman.